Penyakit sih? Gue nyari pahala.
Kita terus nolongin orang lagi susah. Iya, gue tahu, tapi lu

Orang susah kita tolong, apa salahnya? Bagus, bagus. Pahlawan lu ya.

Terserah kamu, mau terima tantangan ini atau enggak.
Atau studionya nggak usah dijadiin aja, Pak.
Jangan, Pak, jangan, Pak.
Aku kan pengen banget, Pak, punya studio.
Apa pun akan aku lakuin buat dapetin studio itu.
Aku pengen banget jadi penyanyi, Pak.
Apa aja sih?
Ntar, Ma, ya, Papa dulu.
Kan yang punya uang papa.
Ngapain sih aku terus nemenin si Dimas, Pak?
Dia kan udah gede, suruh sendiri aja.
Raka, masa kamu tega sih sama adik kamu sendiri?
Ya bukannya gitu, Mas.
Si Dimas kan orangnya gak pernah peduli sama orang.
Jadi aku ngapain harus peduli sama dia?
Dia tuh nyebelin, aku males.
Nanti kalau terjadi apa-apa sama dia gimana?
Siapa yang bantu?
Raka, Papa ingin Dimas berubah.
Karena dengan kata-kata nasihat sepertinya nggak mempan.
Nah, mungkin saja dengan perjalanan ini adik kamu bisa berubah.
Dan untuk kamu anggap saja ini ibadah.
Bantu Papa ya.

Kan lo yang nyuruh berhenti.
Harusnya lu tuh bawa tas sendiri juga.
Kalau kayak gini terus bisa patah pinggang gua.
Nah, apa salahnya lo yang bawa tas gede?
Masalahnya kalau gue yang pakai tas gede gitu, lo mau duduk di mana?
Udah deh, naik yuk, jalan.
Ini kan kenapa motor nggak Ini nih tempatnya nih.
Aduh, Raka, percuma dong kita punya.
Lu mau bilang percuma kita punya bokap kaya tapi kita nginep di tempat kayak beginian.
Loh, bokap emang ngasih kita duit buat perjalanan ini kan?
Buat makan, buat nginep, buat keperluan lain, iya kan?
Iya, lu bener bokap ngasih kita duit.
Tapi kita pakai duitnya buat hal-hal yang bener dong.
Lagian gue kan yang dikasih kepercayaan sama bokap.
Ya gue pakai duitnya yang bener.
Kalau ngasih kepercayaan ke orang yang pelit kayak gini nih.
Dimas, Dimas, sini, sini, sini ya.
Lu tuh jangan terlalu ngebanggain fasilitas dari bokap.
Kita harus belajar dong supaya kita tuh bisa mandiri.
Iya, gue ngerti. Tapi lu lihat deh nih.
Gak serem apa?
Eh, lo dengerin gue ya. Niat kita bener kok.
Kita cuma mau nginep satu malam doang, besok pagi juga udah pergi lagi.
Ngapain sih sewa hotel yang mahal-mahal? Boros.
Lu terus belajar hemat.
Yuk, lo atur deh.
wuih jangan lari
wuih jangan lari
Bangun, bangun, bangun.
Kebakaran, bukan kebakaran.
Lo denger gak tuh ribut-ribut?
Pak.
Pak.
Kak, lu nyari penyakit ya?
Siapa yang nyari penyakit sih?
Gue nyari pahala, kita terus nolongin orang lagi susah.
Ya, tapi tetap aja namanya juga orang susah, kita tolong, apa salahnya?
Terus berapa juta orang lagi harus tolong kalau kayak gitu, ha?
Itu kalau ngomong jangan keras-keras dong.
Ya nggak semua setiap orang Indonesia kita tolong.
Selamat malam, Dek.
Selamat malam, Pak.
Ini razia bulan Ramadan.
Tapi saya di sini cuma sama adik saya aja, Pak. Nggak ada siapa-siapa.
Sekarang lihat KTP kamu.
Ini Mas KTP.
Ini Pak KTP kita.
Bapak kalau mau lebih percaya mungkin saya telepon orang tua saya.
lain kali kalau cari pengindapan pilih pilih d

apa bu dolongan ya
Raka!
Raka! Raka!
Lagi lu tau bulan puasa masih jualan.
Jual makanan aja dilarang, apalagi jual diri.
Jaga mulut ya. Kayak puasa aja lo.
Rasain lu pada diangkutin. Udah Pak, angkutin aja semua.
Aku
Aku
sampai jumpa lagi